Enak ya, duduk-duduk.
Siapa yang nyuruh istirahat?
Gak ada, Dinanya aja pengen istirahat.
Enggak, itu masih banyak pelanggan yang harus kamu pijat.
Lihat tuh, masih banyak pelanggan yang harus kamu pijat.
Malah udah jam segini.
Kok belum datang juga sih?
Aduh, Mbak, mau sampai jam berapa ini meetingnya?
Saya juga kan masih banyak urusan.
Lupa lo aja kok.
Sampai kapan saya harus nunggu Pak Fauz?
I'm
Mate.

Puasa batal. Ah. Ah. Ah.
Tega kau, Mas.
Kenapa kau tega meninggalkan aku?
Lagi bule. Apa sih yang kurang aku? Emang aku orang jelek, orang hitam, orang nggak punya.
Dasar cengeng.
Keterlaluan kamu, keterlaluan kamu, keterlaluan.
Kamu wanita nggak bisa dikenang, pengecut, pengkhianat cinta kamu.
Kamu nggak bisa dikenang, kamu keterlaluan, kamu pengkhianat.
Eh, bokap, bokap lu gimana sih?
Bokap ini kenapa, bokap?
Ini kenapa dicoret-coret gitu, ah?
Katanya keluarga besar Tarsan pada playboy semua.
Gara-gara Oma saja nangis kayak gini, mewek-mewek kayak gini.
Gimana sih? Apa ya nih bokap ah?
Ada apa, Pak Tarsan?
Mas atau AA gitulah biar akrab. Ya.
Ih, akrab. Akrab dari Hong Kong.

Kurang ajar begitu kamu.
Aku mengajarkan kamu tuh tata cara sopan santun.
Sekarang kamu harus bantu aku mijet pelanggan.
Loh, kok gitu? Ogah.
Ya memang begitu.
Kamu di sini ngapain? Numpang kan?
Mau atau out?
Ya udah deh.
Omas, Omas.
Kok lu ninggalin gue begitu aja? Putuslah harapan gue sama.
Ya, aneh mau cukur rambut.
Hah, waduh, asik nih.
Biar Lucky aja yang nukerin ke money changer, Be.
Apaan? Tukarnya bareng kalau mau.
Sudah, Babe, Babe tenang aja.
Ane masih banyak dolar, masih banyak.
Nanti kita tuker, kita bagi dua. Gimana?
Tuan, sekarang gini.
Sekarang Tuan tunggu dulu di sini di salon.
Ntar pulang nukarin dolar.
Saya kemari lagi baru saya cukur, oke?
Saya tunggu ya. Sini, sini, sini. Ayo, ayo.
Aduh, si Luki.
duh si lucky lama
Masih nukar begitu aja sih.
Kalau ngerti gue yang nukar.
Jangan-jangan dia kentit nih.
Maaf, Mas. Uang dolar yang Mas bawa ini palsu.
Palsu bagaimana, Mbak?
Mbak, ini asli uang lembaran kertas nih. Gimana palsu dari mana?
Coba Mas lihat. Uang dolar ini palsu karena gambar George Washingtonnya itu berkumis.
Emang biasanya dia kagak berkumis?
Buset dah.
Mesti cukur kumisnya dulu nih.
Yaudah deh, Mak.
Babe gimana sih jalannya?
Lu lama, lama amat lu.
Udah, Be, kita pulang aja. Percuma.
Enggak, sini. Be.
Ini duit palsu, kita tuh ditipu mentah-mentah sama si Arab.
Itu be, kata si Mbak itu.
Siapa sih namanya? Katanya Josh Washington ini nggak berkumis.
Jadi di sini berkumis, Be. Mesti kita cukur dulu.
Si Ton bukan cukur dulu, mau ditukar juga.
Gimana sih lo?
Arabnya belum jauh nih. Kita uber.
Perasaan gak enak nih, Be. Yuk.
Jangan nangis, jangan nangis.
Nih. Terima kasih ya. Lain kali saya ke sini lagi loh. Terima kasih.
Malah diajak.
Kitanya yang pegel.
Kita ngerokok.
Kan, Be.
kita lihat dulu
Udah.
Ayo sih.
Lagian Babe ngeliat dolar langsung matanya hijau.
Pakai main titip ke Arab lagi.
Sekarang mesti gimana dong?
Mana ayo tahu, Be.
Enak ya duduk-duduk.
Iya, Pak Tarsan.
Siapa yang nyuruh istirahat?
Gak ada, Dinanya aja pengen istirahat.
Itu masih banyak pelanggan yang harus kamu pijat.
Masih banyak pelanggan yang harus kamu pijet.
Semua itu Dina yang pijat.
Siapa lagi kalau bukan kamu?
Tante mau ke mana?
Tante teh mau ke masjid di blok sebelah.
Soalnya teh ada acara buka dan terawih bersama dengan perkumpulan pengajian tante.
Sekarang Tante jadi rajin ikut pengajian.
Soalnya tante juga kesepisan.
Banyak sekali artisna.
Ganteng-ganteng sama cantik-cantik.

Gimana sih?
Masa ikut pengajian cuma gara-gara banyak artisnya?
Yang penting mah puasa dan terawih jalan.
Tante takut telat.
Nggak usah, Tante.
Opi ada acara buka puasa sama Lucky.
Gue jajan sama Opi buka puasa bareng, tapi nggak punya duit.
Yang ada kertas-kertas semua.
Kalau nggak ada duit, berarti batal dong.
Pura-pura nyukur, kasih duit dolar.
Dolar gue terima, gue mau tukarin.
Disuruh nunggu mau, akhirnya barang gue ludes dibawa.
Kiki semua.
Tinggal merek doang.
Kasian dia habis kerampokan.
Gimana ya?
Gue mau kerja apa dong kalau begini?
Sampai tempat bedak diambil juga.
Terpaksa pergi gak pakai duit nih.
Bokap, nanti kita buka puasa pakai masakan sendiri ya?
Ngapain masak sendiri?
Siapa yang mau masak?
Beli aja di warung.
Ya duitnya dong.
Masa aku beli pakai daun kan nggak mungkin.
Aku nggak percaya sama kamu.
Nanti uangnya kamu belikan petasan dan mercon.
Terus kita makan pakai apa dong?
Ya ke warung.
Kita sama-sama ke warung.
Ayo, nanti keburu azan.
Yes, mereka udah pada pergi.

namanya kembali sendiri
kalau sekian ada di rumah sendiri
maksudnya semua kaki keluar
gak ada udaraids